Ruang isolasi COVID-19 di Kota Tangerang, Banten hampir penuh.
Seiring dengan terus meningkatnya jumlah kasus penyebaran virus corona di daerah ini.
Yang didominasi oleh klaster keluarga, yakni mencapai 36%.
Sisanya klaster industri, perkantoran, pesantren, dan klaster baru dari lingkungan panti asuhan.
Rencananya pemerintah Kota Tangerang akan menjadikan salah satu hotel yang ada di Kota Tangerang sebagai tempat isolasi.
Hingga Jumat sore, tempat isolasi mandiri pasien COVID-19 milik Pemkot Tangerang.
Di antaranya Rumah Singgah COVID, Puskesmas Panunggangan Barat, Puskesmas Gebang Raya,
Serta Puskesmas Jurumudi telah terisi sekitar 90%.
Tim Liputan CNN Indonesia.